Indo-Pacific Economic Framework atau IPEF yang digagas Amerika Serikat Mei 2022.
Fokus memperkuat empat pilar utama.
Yakni pilar perdagangan, pilar rantai pasokan, pilar energi hijau, dan pilar fair economy.
Negara anggotanya, Australia, Selandia Baru, Fiji, India, Jepang, Korea Selatan,
Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, Filipina, Singapura, Thailand, Vietnam, dan Amerika Serikat.
Saling memperkuat kerjasama dagang dan meningkatkan investasi, terutama terhadap empat pilar utama.
Salah satu pilar yang hangat dibahas adalah pilar energi hijau.
Di tengah krisis energi global saat ini, sejumlah negara terus mengembangkan sektor energi ini.
Salah satunya Indonesia.
Kekayaan alam yang besar membuat Indonesia memiliki peran penting dalam peta energi hijau dunia.
Dan diharapkan mampu meraih momentum ini.
So there's a lot of momentum on bringing about the green transition. And
The IPEF is well suited, again, to help countries figure out what role they can play and
How to do so in a way that builds resilient supply chains while
Enhancing efficiency.
And so this is a really great position for Indonesia to be.
In to figure out not only inter
Regionally, with the kind of closer neighborhood of IPOF.
Participants, but also for the United States.
Indonesia terus mengembangkan sektor energi hijau nasional.
Terutama industri baterai.
Investasinya pun terus ditingkatkan.
Demi memenuhi kebutuhan dalam negeri,
Dan mengejar pasar energi baru terbarukan global.
Termasuk pasar Amerika Serikat.
Kita menyampaikan bahwa justru mereka membuat EV manufacturingnya.
Baterai ini tidak hanya untuk pasar Indonesia saja.
Justru ini akan menjadi hub untuk ekspor mereka terutama di negara-negara ASEAN.
Di region. Kemudian juga ke negara-negara lain.
Jadi itu yang kita ingin sampaikan bahwa kita menjadi suatu hub.
Untuk mereka melakukan investasi di kita.
Kemudian melakukan ekspor ke negara-negara lain.
Jadi tidak serta merta hanya untuk market di Indonesia saja.
Dan akan lebih baik lagi juga kalau bisa sampai ke US.
Tapi menurut saya kita bisa cover.
Asia saja itu sudah sangat-sangat baik.
Organisasi yang menaungi para pengusaha negeri Paman Sam ini.
Menilai Indonesia harus terlebih dahulu meningkatkan standar lingkungannya.
Asal sumber energi yang dipakai dalam berproduksi.
Hingga inovasi teknologi hijau di sektor ini.
Agar mampu masuk dan diterima pasar dunia.
And we're seeing some developments that
Could challenge Indonesia.
In some of their export hopes.
Because the manufacturing of some products.
May not have all the environmental standards that are.
That people looking. But from our point of view, as Americans,
We want to see a cleaner supply chain anyway.
Indonesia should be able to join us.
namun per oktober dua ribu dua puluh dua
2022, menurut Kementerian
Dan Investasi BKPM.
Share EBT Indonesia masih rendah.
Dan nilai ini jauh tertinggal.
Bila dibandingkan rata-rata share negara ASEAN.
Butuh usaha keras agar ambisi menjadi role player.
Di sektor energi hijau dunia bisa tercapai. Ruli Kurniawan, Septiadi Pradana, Amerika Serikat.